Kita mulai informasi pertama, jemaah dari berbagai kota di Indonesia memadati kawasan Monas Jakarta sejak Minggu malam.
Ya, mereka berkumpul untuk menghadiri reuni Mujahid 212 yang dimulai pada Senin 2 Desember pukul 3 dini hari.
Acara diawali dengan sholat tahajud berjamaah yang diimami oleh Sheikh Amar dari Palestina.
Usai sholat tahajud, acara dilanjutkan dengan istighosah yang dipimpin oleh Abuya Kurtubi.
Sekitar pukul 4.15 sholat subuh berjamaah dimulai.
Reuni Mujahid 212 masih akan berlangsung hingga sekitar pukul 12 siang jelang waktu sholat zuhur.
Sejumlah pejabat diagendakan hadir mulai dari Gubernur DKI Jakarta hingga pimpinan DPR atau MPR Republik Indonesia.